Telah ditinjau Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno,
Senin malam, simpang tak sebidang Bintaro Permai.
Rel kereta atau flyover Bintaro Pesanggerahan Jakarta Selatan.
Uji coba dilakukan dengan memperbolehkan kendaraan melintasi flyover.
Selama sepekan sebelum resmi dibuka.
Peresmian uji coba ini dilakukan Pemprov DKI Jakarta.
Yang diwakili Kepala Bidang Simpang dan Jalan Tak Sebidang.
Dinas Bina Marga DKI Jakarta Heru Suwondo.
Bersama Muspida setempat Selasa pagi.
Peresmian ditandai dengan pemotongan pita dan pelepasan balon.
Setelah itu, iring-iringan kendaraan mulai melintasi flyover.
Pelaksanaan uji coba ini akan dilakukan selama sepekan.
Nantinya akan dievaluasi kekurangan yang ada sebelum secara resmi dibuka.
Flyover ini menghubungkan kawasan Bintaro Permai dan Tanah Kusir.
Sebelumnya, proyek pembangunan flyover di Jalan Bintaro Permai.
Sempat molor dari target penyelesaian.
Proyek ini dijadwalkan rampung pada akhir 2017.
Flyover ini menjadi upaya untuk mengurangi persimpangan tak sebidang.
Yang kerap menimbulkan kecelakaan lalu lintas.